Pengajuan gerasi yang dilakukan oleh Antasari Azhar kini tinggal menunggu jawaban dari Presiden Joko Widodo.
Bila Presiden mengabulkan grasi, Antasari bisa kembali menjalani aktivitasnya sebagai insan dunia hukum.
Menurut tim penasihat hukum Antasari Boyamin Saimin, surat permohonan grasi sudah dikirimkan oleh Mahkamah Agung kepada Presiden Jokowi.
Bila nantinya Presiden mengabulkan grasi Antasari Azhar, maka hak sipil dan politik akan dikembalikan.
Permohonan grasi Antasari Azhar sebelumnya sempat ditolak karena dianggap tidak sejalan dengan Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2010 tentang grasi. Dengan MA sudah final kemarin bahwa sudah selesai pendapatnya dan sudah dikirim kepada Presiden. Alhamdulillah meskipun agak molor-molor dikit, tidak apa-apa, saya memaklumi. Karena proses administrasi harusnya 30 hari, ini sampai 2 bulan, molor 1 bulan. Tapi yang penting saya memastikan sudah selesai dan sudah dikirim. Pendapat bisa setuju, tidak setuju.
Maupun menyerahkan pada presiden. Dan presiden bisa make, bisa tidak.